Nadif, lo kesambet apa sih?
Ada angin apa gitu sampai lo tuh mau datang ke acara Negara IPA?
Eh, mama e. Nona Riva itu dia sudah kasih mandat sama beta.
Jadi beta sebagai Menteri Pertahanan Negara Kesatuan itu harus wajib menurutinya.
Eh, aku mau ngucapin dulu happy birthday buat sahabat gue.
Semoga lo bahagia ke depannya.
Gue juga mau ngucapin dong selamat ulang tahun, Rara.
Pokoknya nih ya, di umur gue yang baru gue pengen segalanya tentang kebahagiaan.
Gue udah hafal banget.
Ra, bokap gue tiba-tiba ada urusan bisnis, Shell, di Thailand.
Padahal gue cuma pengen layan di depan rumah aja sih.
Tadinya di halaman rumah gitu.
Lo gak boleh sedih, kan ada kita yang nemenin lo.
Boleh gak sih dicolek? Boleh.
Ntar makeup gue luntur lari-lari.
Eh, ini dekornya dari 1 sampai 10 berapa ya, Bel ya?
Cukup nggak ya?
Eh, kalian berdua bisa gak usah jadi party pooper gak sih?
Dah, ini aja yang punya party nggak komplain ya.
Kalau kalian datang ke party gue ya kalian harus ikutin aturan gue lah.
Lihat, kalian aja gak pakai dress code yang gue suruh.
Semua orang pakai baju ungu, kalian putih, hitam.
Aneh banget deh.
Emang ya, kalian berdua itu benar-benar gak bisa menghargai orang lain.
Gak menghargai orang lain.
Kita tuh sangat menghargai orang lain, ya kan, Ri?
Iya ya, walaupun cuma sedikit.
Semua warna matching tau. Matching.
Ungu, ada ungu muda, ungu tua.
Tua. Tuh, ada glitter-glitter ungu juga.
Hah, kukunya polos ya.
Ih, dekil banget.
Yaudah kita cari minum dulu yuk.
Ungu ya, kalian semua pasti nggak punya.
Datangnya monokrom.
Definisi orang pingin diperhatiin ya.
Tapi nggak ada bagus-bagusnya sih, Shell. Iya juga. Udah makan yuk. Yuk, ah. Ayo. Ampun deh, baru kali ini.
Cuma buat datang ke party. Ya udahlah.
Halo Bu Berliana.
Nanti kamu bisa nggak ke studio saya sama Michelle?
Ya tadi saya udah share loc juga kan alamatnya.
Masalahnya saya sama Michelle lagi ada acara ulang tahun temen.
Kalau besok gimana?
Jadi malam ini saya bujuk Michelle untuk datang ke sana.
Kalau misalnya kamu dan Michelle nggak bisa sekarang.
Pasti Michelle kalau gue bujuk sekarang gak akan mau ikut.
Yaudahlah, mending gue dulu yang ke sana sambil gue cari tahu.
Jadi gue tinggal bujukin Michelle.
Tadi Bu Berliana nelpon aku lagi untuk datengin studionya.
Aku mau ke sana dulu.
Selesai itu, aku bakal balik lagi ke partinya Rara.
Dan kasih semua info yang aku dapat.
lu kesamben apa sih
Sampai lo tuh mau datang ke acara negara IPA.
Nona Riva itu dia sudah kasih mandat sama beta.
Jadi beta sebagai Menteri Pertahanan Negara Kesatuan itu.
Harus wajib menurutinya.
Oh, jadi karena Nona Riva, lo sekarang dandannya tuh shining dan glowing gini?
Nona Ani ini harus dikasih paham dulu kapa ya.
Nona ni dengar e.
Beta ini kalau ke mana-mana toh.
Pasti beta ini selalu yang paling bersinar.
kasih paham nadif
Nadif.
Hahaha.
Itu barusan beta kasih paham.
betakasih paham nadif
betakasih paham nadif
betakasih paham nadif
betakasih paham nadif
Tapi kamorang harus ingat juga ya.
Katorang sebagai warga negara IPS itu harus sama-sama bersinar.
Walaupun katorang lagi datang di acara warga negara IPA.
Biar Bella nengok kan kalau saking bikin silaunya.
Apa perlu kita panggil Bellanya sekarang?
Masuk, kembar.
Udah, ayo ke dalam cari Riva.
Daripada besok diamuk Riva kan.
Karena kita nggak jalanin amanat.
Makanya jangan terlalu gosip.
Sekalian cariin buat.
Gue beneran gak tenang.
Semoga apa yang gue lakuin tadi siang gak bikin keributan besar deh.
Lo yakin mau masuk bareng gue?
Kalau lo berubah pikiran gak apa-apa kok.
Gue bisa balik aja.
Gak mungkin gue mundur sekarang.
Ntar Tasya baper ngira gue belum move on dari Rara.
Tapi Rara pasti bete juga kalau gue datang sama Tasya.
Nah, ada sepeda.
Request nih.

Michelle untuk nyanyi.
Ayo.
Kan waktu kemarin gue udah pesen nih special request sama lo.
Pokoknya lo sekarang harus nyanyi khusus buat gue.
Eh, nona kapala batu.
Nona itu kan cuma disuruh buat nyanyi toh.
Tidak perlu untuk harus nyanyi lagu Korea yang.
Jadi silakan nyanyi. Ayo maju. Ah.